Bekasi, sebuah klinik yang diduga menjadi tempat aborsi.
Digerebek Satuan Reserse Kriminal Khusus Polresta Bekasi Kamis siang.
Dan belasan karyawan diperiksa, juga 5 di antaranya menjadi tersangka.
Sementara pemilik klinik melarikan diri.
Satuan Reserse Kriminal Khusus Polresta Bekasi.
Menggerebek klinik Bekasi Medical Center.
Di Jalan Raya Insinyur Juanda, Bekasi Timur, Kota Bekasi.
Karyawan diperiksa dan polisi menetapkan 5 orang sebagai tersangka.
Untuk kepentingan penyelidikan,
Polisi telah menyedot septic tank dan menemukan sejumlah material.
Yang diduga merupakan bagian tubuh janin.
Polisi juga menyita ribuan butir obat kedaluarsa di lantai 3 bangunan.
Menurut keterangan Ketua RT,
Praktik aborsi di klinik ini sudah berlangsung lebih dari 20 tahun.
Ketua RT juga mengetahui dokter pemilik klinik.
Pernah berurusan dengan polisi beberapa waktu yang lalu.
Ya, memang praktek klinik di situ sudah lama.
Desas-desus tentang aborsi juga sudah tercium.
Dan bahkan dulu juga pernah sudah ditangkap.
Biasa karena dia mungkin ya banyak duit.
Bisa juga keluar lagi.
Polisi kini memburu pemilik klinik dokter berinisial JB.
Yang kabur bersama dokter berinisial ALD saat penggerebekan berlangsung. Julung Sintawati,